Melaporkan terjadi laka lalin yang melibatkan beberapa sepeda motor dan
Kecelakaan lalu lintas kembali terjadi di Jalan Layang Nontol Pesing, Jakarta Barat pada Jumat pagi 7 Januari lalu.
Kecelakaan ini melibatkan 3 pengendara sepeda motor dan satu pengendara mobil. Dan juga muncul dari kecepatan tinggi.
Satu pengendara sepeda motor bahkan terlempar keluar dari jalan layang non-tol Pesing dan jatuh sekitar 10 meter dan mendarat di jalur busway.
Kemudian untuk yang Yamaha Fino AR ini karena benturannya keras, kemudian terlempar turun ke bawah dari layang pesing ini.
Dia mengalami luka pada tangan dan kaki.
Dalam kecelakaan itu, mobil keluar lajur dan menabrak separator jalan serta tiga pengendara sepeda motor yang datang dari arah berlawanan.
Pengemudi mobil ditetapkan sebagai tersangka.
Tersangka atas dugaan menyebabkan luka berat karena kelalaian mengemudi kendaraan.
Sementara tiga pengendara sepeda motor yang menjadi korban dikenakan sanksi tilang karena mengemudikan kendaraan di jalan yang dilarang rambu lalu lintas.
Sebelum melintasi jalan layang nontol Pesing, sebetulnya sudah ada rambu lalu lintas yang menyatakan larangan bagi sepeda motor untuk melintas.
Tapi kenyataannya banyak sekali pengendara sepeda motor yang selalu melintas.
Mungkin barangkali bisa dipertimbangkan untuk pasang kamera Etle di sini.
Terjadi penilangan bagi pengendara sepeda motor yang berusaha untuk melintasi jalan layang non tol ini.
Pengendara sepeda motor pada umumnya memilih melanggar rambu lalu lintas agar lebih cepat mencapai tujuannya.
Dengan melintasi jalan layang non-tol Pesing, para pengendara sepeda motor bisa menghindari satu perlintasan rel kereta ganda dan dua lampu merah.
Pelanggaran rambu lalu lintas ini juga kerap terjadi di Jalan Layang Nontol Kasablanka, Jakarta Selatan.
Seperti yang dilakukan oleh pengendara sepeda motor ini yang kendaraannya tiba-tiba mogok saat berusaha memangkas waktu perjalanannya ketika mengarah ke Tanah Abang.
Tadi yang mogok di atas itu Ibu ya? Kok bisa mogok, Bu?
Oh, bensinnya habis. Iya. Ibu kenapa tadi lewat ke atas Ibu kalau boleh tahu?
Apa yang buru-buru?
Oh gitu, tapi kan jadi repot sendiri kan jadinya.
Kesadaran untuk mentaati rambu lalu lintas dapat melindungi pengendara itu sendiri dan pengendara lain.
Arya Ditotama, Fikri Adin, Jakarta.